Dewan Perwakilan Rakyat membuka masa sidang keempat hari ini setelah reses selama 2 minggu.
Dalam sidang paripurna kali ini, Ketua DPR Ade Komarudin menyampaikan sejumlah hal.
Di antaranya surat Presiden terkait revisi Undang-Undang Pilkada.
Setelah sempat tertunda, pembahasan revisi Undang-Undang Pilkada akan segera dilakukan DPR bersama pemerintah.
Setelah surat presiden diterima pimpinan DPR.
Dalam masa sidang keempat ini, DPR juga akan membahas rancangan undang-undang pengampunan pajak.
Terorisme, dan juga penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Sidang paripurna tidak membahas surat pemecatan PKS terhadap Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Karena pimpinan DPR mengaku belum menerima surat keputusan pemecatan dari Dewan Pimpinan Pusat PKS.